Sendiri gimana Pak sebagai calon? Ya.
Saya sekarang rehat dulu.
Setelah selesai proses di MK.
Kita hormati proses bernegara.
Dan kita ingin agar ikhtiar perubahan ini terjaga terus.
Jadi kemarin juga pesan-pesan perubahan dititipkan oleh Gus Imin.
Ya, saya rasa lebih banyak kegiatan partai itu ya.
Oh belum, sekarang kita lagi rehat dulu.
Nanti aba-abanya dari Habib Abu.
Peristiwa demokrasi sudah kita lewati.
Tapi bukan berarti kerja kita untuk perubahan.
Kerja kita untuk kesejahteraan.
Kerja kita di bidang demokrasi selesai.
Jadi kita lihat ke depan apa-apa saja yang bisa kita kerjakan.
Tapi gagasan tentang kesetaraan.
Keadilan, perubahan itu akan kita pegang terus.
Diajukan dalam Pilkada 2024 nanti. Nah,
Hanya itu tinggal menunggu jawaban dari Pak.
Kami ngasih apa-apa.
Maju rehat ini artinya masih Atau? Bukan rehat.
Kemarin putusan MK hari Senin.
Sesudah itu kita tutup buku.
Membereskan semua kerja-kerja kemarin.
Setelah closure baru nanti kita siapkan tahap berikutnya.
Wa ila rabbika. Oke.